Polisi membubarkan acara perayaan ulang tahun band Superman Is Dead yang ke-25 di Twice Bar, Kuta, Bali.
Selain tidak mengantongi izin, acara ini juga dinilai tidak menerapkan protokol kesehatan.
Dikutip dari detik.com, polisi awalnya mendapat informasi adanya acara perayaan ulang tahun band Superman is Dead yang ke-25 di Twice Bar ini dari masyarakat.
Setelah dilakukan pengecekan bersama perangkat desa adat dan pemerintah kecamatan setempat, polisi menemukan jika acara yang digelar tidak menerapkan protokol COVID-19.
Banyak peserta yang berkumpul dalam acara itu tidak menggunakan masker.
Polisi juga menyatakan jika acara ini sempat menutup akses jalan, padahal tidak mempunyai izin secara resmi.
Meski demikian, proses pembubaran berlangsung kondusif tanpa keributan.
Sehingga dari situ kita menemukan tidak adanya mengantong izin-izin.
Kegiatan bersangkutan sehingga kita bubarkan.
Pukul berapa, Dan?
Tadi kita bubarkan sekitar pukul 20.
Itu ada perlawanan atau gimana?
Tidak ada, kita mengedepankan persuasif.
Sebelumnya bertepatan dengan ulang tahun band SID, puluhan penggemarnya mendatangi gedung Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Bali pada Selasa siang.
Aksi mereka dilakukan untuk memberikan dukungan moral kepada
Drummer SID, Jerinx, yang kini menjadi tersangka dan ditahan atas kasus dugaan pencemaran nama baik yang dilaporkan IDI.
Mereka juga membentangkan poster yang berisi foto dan tulisan tuntutan pembebasan Jering.
Sementara penyidik telah menolak permohonan penangguhan penahanan Jering.
Meski sudah ada jaminan dari orang tua dan istri Jering.